Halo Kak, aku tadi baru PCR, hasilnya positif nih.
Ya, San, kamu positif COVID-19. Tenang ya, tenang ya, kamu sabar ya.
Langkah pertama adalah kenali tingkat gejala COVID-19 yang diderita.
Kategori tanpa gejala, ciri-cirinya frekuensi nafas 12 sampai 20 kali per menit.
Saturasi lebih atau sama dengan 95%.
Tempat perawatannya bisa di rumah atau fasilitas pemerintah.
Dengan lama perawatan 10 hari sejak terkonfirmasi.
Untuk gejala ringan, ada demam, batuk, hilang penciuman,
Frekuensi nafas 12 sampai 20 kali per menit, saturasi lebih atau sama dengan 95%.
Tempat perawatan bisa di rumah atau fasilitas pemerintah dengan lama perawatan 14 hari.
Gejala berat, demam batuk, hilang penciuman, nyeri tulang dan tenggorokan.
Sesak hingga kritis.
Frekuensi nafas lebih dari 30 kali per menit, saturasi di bawah 95%.
Salah satu pasien Eko Frima yang positif COVID-19 bergejala sedang.
Ia memilih untuk isolasi di rumah sakit darurat Wisma Atlet.
Berolahraga, minum vitamin, dan selalu bahagia menjadi hal penting dalam proses penyembuhannya.
Awalnya memang isolasi di rumah, itu belum dinyatakan positif.
Itu aku masih mengira itu kayak ya.
Demam biasa lah, batuk biasa.
Awalnya memang agak hilang gejala batuknya.
Tapi tiba-tiba setelah indera penciumanku benar-benar hilang.
Di situ aku yakin kalau aku itu COVID gitu aja.
Baru deh mulai isolasi ke Wisma Atlet.
Lalu bagaimana caranya untuk bisa ke Wisma Atlet?
Warga harus meminta surat keterangan dari RT RW dan rujukan dari puskesmas setempat.
Setelah itu, warga menghubungi hotline Wisma Atlet.
Di nomor telepon 119 dan 112 untuk penjemputan ambulans.
Pasien juga bisa daftar online di www.rsdarurat.com.
Jika masih bingung dengan alur rujukan,
Anda bisa menghubungi 119 ekstensi 5 untuk informasi fasilitas kesehatan.
Bagi yang memilih isolasi mandiri di rumah, perhatikan hal berikut ini.
Pilih ruangan terpisah, buka jendela kamar.
Agar ada sirkulasi dan matahari masuk.
Berjemur 10 sampai 15 menit.
Olahraga rutin 3 sampai 5 kali seminggu.
Bersihkan alat makan sendiri.
Dan sediakan alat kesehatan seperti termometer, oksimeter,
Serta masker, serta mengkonsumsi makanan sehat.
Yang perlu Anda ketahui, ada tata cara latihan pernafasan dan teknik proning.
Untuk meningkatkan kadar oksigen saat isolasi mandiri.
Karena ini lung recruitment.
Kalau masalahnya di paru-paru, benerin paru-parunya.
Kami dari rehab untuk fungsi respirasi kita minta tengkuraplah lebih sering.
Kalau belum ingin makan nggak apa-apa.
Yang penting rehat dulu, banyak minum.
Jangan takut, tenang aja dulu, rehat dulu.
Proning position sangat membantu meningkatkan kadar oksigen tubuh.
Ingat, selama melakukan teknik proning, pastikan sirkulasi udara di ruangan terjaga baik.
Dan jangan lupa, meskipun telah negatif atau dinyatakan sembuh,
Anda harus tetap menaati protokol kesehatan untuk melindungi diri dan juga keluarga.